Kita awali berita dari Surabaya.
Diduga depresi, seorang pria hendak bunuh diri.
Dengan menyematkan gunting di lehernya.
Aksi ini sempat menghebohkan warga sekitar.
Namun beruntung aksi tersebut berhasil digagalkan.
Beginilah aksi percobaan bunuh diri.
Yang coba dilakukan oleh Sutrisno.
Seorang warga Ploso Jombang di Surabaya.
Dalam video amatir yang dibuat oleh warga.
Dia terlihat menggunakan gunting.
Yang akan dia tusukkan ke lehernya.
Dia juga terlihat membawa batu paving.
Bujuk rayu salah satu warga.
Agar Sutrisno mengurungkan niatnya.
Malah membuatnya menceburkan diri.
Ke sungai di Jalan Bubutan, Surabaya.
Saat itu warga kemudian ikut terjun ke sungai.
Sutrisno diduga mencoba bunuh diri.
Karena depresi mencari anaknya yang tidak kunjung ketemu.
Itu tidak terjun.
Mau bunuh diri dengan alat gunting.
Yang ditempelkan di leher.
Saya koordinasi sama bapak-bapaknya.
Sebenarnya tidak boleh karena membahayakan dirinya sendiri.
Karena lading tadi udah menusukkan ke lehernya.
Untuk mengamankan Sutrisno yang sempat terjun ke sungai ini.
Satuan Linmas Pemkot Surabaya menerjunkan perahu karet.
Dan menyisir ke seluruh lokasi sungai.
Sutrisno akhirnya bisa diselamatkan.
Dan kemudian dibawa ke Polsek Bubutan.